Selain membahas IKN dan pokok-pokok haluan negara,
Dalam pidatonya Presiden Joko Widodo juga menjabarkan keberhasilan pemberantasan.
Tiga kasus korupsi besar di sidang tahunan MPR tahun ini.
Berikut cuplikannya untuk Anda.
Keamanan, ketertiban sosial, dan stabilitas politik adalah kunci.
Rasa aman dan rasa keadilan harus dijamin oleh negara.
Khususnya oleh aparat hukum dan lembaga lembaga peradilan.
Demikian juga dengan pemberantasan korupsi, terus menjadi prioritas utama.
Untuk itu, Polri, Kejaksaan, dan KPK terus bergerak.
Korupsi besar di Jiwasraya, Asabri, dan Garuda berhasil dibongkar.
Dan pembenahan total telah dimulai.
Penyelamatan aset negara yang tertunda seperti kasus BLBI.
Terus dikejar dan sudah menunjukkan hasil.
Skor persepsi korupsi dari Transparansi Internasional.
Juga naik dari 37 menjadi 38 di tahun 2020.
Indeks perilaku anti korupsi dari BPS juga meningkat.
Dari 3,88 ke 3,93 di tahun 2020.